Gak usah nangis.
Iya, tapi berhenti nangisnya.
Kita harus pergi dari sini.
Sebelum orang lain lihat.
Bukan sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga, kita nggak pusing.
Saya sedang mencari Darsa.
Saya lagi nunggu dia.
Udah lama nggak ke sini.
Dia mau jual tanah ini ke saya.
Saya udah ngasih tanda jadi 20 juta.
Tanah ini bukan mau dijual.
Saya sudah kasih surat suratnya ke Darsa.
Tapi dia nggak datang datang lagi.
Ini surat-surat tanahnya.
Yang punya tanah perlu uangnya nggak banyak.
Tapi dia nggak mau ada hutang piutang.
Jadi tanahnya mau dijual aja.
Lahan pertanian produktif.
Yang penting tanda jadi dulu aja.
Belum dikasih kopi?
Dia belum minta.
Cucian udah dikumpulin.
Kalau gitu saya mau nyuci dulu.
Kalau ada apa-apa, langsung kasih kabar.
Cirebon, Cirebon, Cirebon, Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Cirebon, Cirebon, Cirebon. Pangandaran, Pangandaran. Teh, Pangandaran, Pangandaran, yo, yo, yo, langsung, langsung. Pangandaran, yuk. Cirebon, Cirebon, Cirebon, ayo. Pangandaran, Pangandaran, Pangandaran. Ayo Cirebon teh, berangkat Cirebon. Pangandaran, Teh, Pangandaran. Pangandaran, Pangandaran, Pangandaran. Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa. Ledeng, ledeng.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa. Ledang.
Bos belum datang.
Saya mau dicari debt collector.
Saya juga lagi ada masalah.
Saya ditipu urusan tanah.
Saya lagi mau cari orangnya.
Gak ada kegiatan?
Saya perlu bantuan.
Kemarin sudah saya.
saya udah telepon dua kali
pertama saya dirijek
kedua saya dimarahin
Mungkin si bos lagi sibuk.
Ya udah, tunggu aja sampai dia datang.
Saya udah kontak Mang Uu.
Ujang, Bohim, Kang Murad.
Gak ada yang bisa.
Kalau yang lain enggak.
Saya juga enggak.
Masa cuma berdua?
Saya mau ke warung dulu.
Eh, yang Ciroyom mah ini.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Tapi adanya kopi sunset.
Sebentar, saya bikin.
Kemarin saya sama istri saya salah paham.
Gara-gara waktu emak habis jajan cuanki.
Saya bilang, kalau emak jajannya cuma cuanki.
Bukan sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Tapi sebetulnya nggak begitu.
Kamu ngerti nggak maksudnya, Jang?
Sebetulnya ya begitu.
Tapi sebetulnya nggak begitu.
Itu maksudnya gimana ya, Kang?
Maksudnya emak emang bikin pusing.
Saya susah jelasinnya, Jang.
Masa kamu gak ngerti, Jang?
Saya jadi ragu kamu ngerti.
Maafin emak ya, Kang.
Sambil terus nangis, dia jawab gini.
Saya jadi merasa tambah bersalah.
Salah saya dulu waktu sekolah.
Meremehkan pelajaran bahasa Indonesia.
Jadinya sekarang kurang pandai merangkaikan kata-kata.
Jam berapa kamu janji sama siapa itu namanya?
Jam berapa kamu janji sama dia?
Kemarin dia cuma bilang siang.
Gak bilang jam berapa.
Buat pastinya nanti dia mau ngabarin.
Dia sibuk apa?
Giliran ditanya sibuk apa, kamu nggak tahu.
Giliran ditanya cantik, kamu tahu.
Cantiknya mah kelihatan.
Kalau sibuknya enggak.
Pak.
Taruh di bangku.
Kemarin Cecep nelpon kamu, ada apa?
Cecep ada masalah.
bangku nampak di belakang
Bu.
Bubun gak terima posisinya digeser.
Dia bayar Darman buat ngelawan Cecep.
Cirebon. Mau berangkat, mau berangkat. Mau berangkat, ayo, ayo, ayo, mau berangkat. Mau berangkat, mau berangkat, ayo, ayo, mau berangkat, mau berangkat. Tasik, Tasik. Kang. Mau berangkat, mau berangkat. Tasik, Tasik, Tasik, Tasik. Kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa. Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa. Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Cecep minta bantuan kamu.
Minta bantuan yang lain.
Sebelum kontak saya, Cecep ketemu sama Mang Uu.
Mang Uu bukan cuma nggak mau bantu.
Malahan nggak mau ngebahas soal itu.
Kalau ke yang lain, saya nggak tahu.
Saya pergi dulu.
Kang Mus mau ke mana?
Kopinya belum diminum.
Saya kayaknya udah mulai dicari debt collector.
Bos punya utang juga?
Kang Darman sudah mulai kerja memperbaiki kandang ayam yang rusak.
Jadi kita harus gimana?
Kamu awasin kerja Kang Darman.
Kandang ayamnya harus rapih lagi.
Lagi dikurungin.
masih mikirin kandang ayam
Masih mikirin kandang ayam?
masih mikirin kandang ayam
Soal tanggung jawab.
Itu sebetulnya urusan Bubun.
Kita bakal perang.
Perang sama orang-orang bayaran dia.
Gak usah dibayar.
Saya takut, Bos.
Hapus semua tato kamu.
Kelapa, kelapa, kelapa, kelapa.
Eh, dikeroyok.
kelapa kelapa kelapa

Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom, Ciroyom.
Ledang, ledang, ledang.
Saya sudah mengingatkan kamu.
Masalah kamu sekarang.
Itu masalah kamu sendiri. Jangan libatkan yang lain.
Kayaknya kita pernah ketemu.
Berapa hari yang lalu.
Kok saya lupa?
Ya.
Di depan kiri, Mang.
Sebentar ya, Mang.
Bekas masuk selokan.
Ada 9 jahitan.
Maaf, saya juga mau turun.
Beneran kita pernah ketemu.
Aduh, dompet saya nggak ada.
Pernah saya prospek buat jadi copet.
Dia miskin karena udah jadi pengangguran.
Dia nggak sholat.
Tapi keukeuh nggak.
Mau kalau disebut lemah iman.

gak mau kalau disebut lemah iman
Biar kedengarannya lebih indah.
Surat-suratnya dibawa kabur.
Mamang nggak tahu orangnya di mana.
Cuma tahu nomor HP-nya.
Mama ngasih tanda jadinya berapa?
Transfernya ke rekening bank mana?
Nomor rekening yang Mamang transfer atas nama siapa?
Biar kedengarannya lebih indah.
Pergi ke mana?
bisa out huhuh
Yang ditipu.
Dibawa kabur. Kita.
Aja. Mamang nggak tahu orangnya di mana. Ada alamatnya? Nggak ada.
Cuma tahu nomor HP-nya.
Tapi sekarang nggak bisa dihubungi.
Mama ngasih tanda jadinya berapa?
Transfernya ke rekening bank mana?
Nomor rekening yang Mamang transfer atas nama siapa?
Masalahnya Mamang harus di.
Nggak bisa full ngejar orang itu.
Yang penting ada dulu aja alamatnya.
Soal nyari orangnya, nanti urusan Taslim.
Dia yang nyuruh Taslim ngusir saya.
Itu Mang Murad teh.
Sebentar ya, Mang.
Bekas masuk selokan.
Ada 9 jahitan.
Kamu copet ya?
Lagi di belakang.
Lagi di kamar mandi.
Oce dipanggil Kang Mus.
Akang bawa duren.
Akang beli dua.
Satu buat Esi.
Satu lagi buat emak.
Gak akang beliin.
Gak suka sama duren.
Mus bawa duren.
Satu buat Esi.
Satu lagi buat emak.
Emak gak minta beliin duren.
Emak minta dibeliin sepatu Adinda.
Yang gambarnya daun singkong tiga.
Kenapa beli durian?
Buat beli sepatu yang harganya.
1,5 juta.
Bukan nggak punya uang.
Buat beli durian lokal.
Yang harganya 150.000.
Akang beli durian.
Buat apa?
Buat dimakan sama Esi, sama emak juga.
Buat nyenengin emak juga.
Emak lagi gak pengen makan durian.
Esi aja yang makan.
Yang satu buat akang aja.
Kita makan durian berdua.
Iya.
Gak usah nangis.
Aku gak mau nyopet lagi.
Tapi berhenti nangisnya.
Harus pergi dari sini.
Sebelum orang lain lihat.
Kan akang yang beli.
Kan Akang beliin buat Esi.
Kan akang belahin buat Esi.
Akang dulu. Jangan yang tengah. Akang yang pinggir.
Kamu yang tengah.
Iya. Oke.
kamu yang tengah
kamu yang tengah
Emang kamu ada urusan apa ke sini?
Buat apa kamu mau tahu urusan orang?
Buat nambah pengetahuan aja.
Tapi kalau nggak mau ngasih tahu, ya nggak apa-apa.
Mang Murad ditipu orang.
Biasa aja tuh reaksinya.
Nggak usah gitu.
Saya harus bantu dia.
Dia dulu yang bantu saya nyari kerjaan.
Dia dulu yang bawa saya ke sini.
Dia titipin saya ke temen temennya.
Yang dulu masih pegang di sini.
Kalau kamu mau bantu dia, gimana caranya?
Kalau Mang Murad sudah dapat info.
Di mana saya bisa nyari penipu itu?
Biar saya yang nyari.
Kita bisa satu paket.
Seperti Mang Murad sama Mang Pipit.
Taslim dan Mawardi.
Kita duduk di sini.
Di tempat kayak gini.
Jam segini kau udah pulang?
Soalnya dia takut kejadian.
Terus dibawa kantor polisi atau dibakar massa?
Itu kekhawatiran yang berlebihan.
Tapi tak mengapa.
Mungkin karena dia wanita.
Lemah dan lembut.
Kabar dari Gugum.
Mira tadi ketahuan waktu operasi.
Terus dia shock.
Tapi bukan shockbreaker.
Terus dia kabur.
Sekarang dia pulang.
Itu laporan gugup.
Itu bukan salah siapa-siapa.
Tapi salah Mira sendiri.
Sudah sering saya ingatkan berkali-kali agar berhati-hati ketika sedang operasi.
Tapi bukan benar-benar pergi. Tapi.
Tahu ini nggak?
Iya, saya nyatat dari temen.
Perasaan saya belum pernah dengar nama jalan itu mah, Kang.
Oh yaudah, gak apa-apa.
Kalau gitu saya tanya ke yang lain.

Tapi bukan benda-benda.
Tapi kamu harus balik lagi ketika saya menghampiri mereka dan bertanya-tanya.
Ketika mereka fokus pada saya.
Kamu melintas dari samping.
Ambil tas yang terletak di samping wanita itu.
Tanpa harus menghentikan langkah.
Bergerak seperti angin.
Tahu ini nggak?
Saya nyatat dari temen.
Perasaan saya belum pernah dengar nama jalan itu mah, Kang.
Oh yaudah, gak apa-apa.
Kalau gitu saya tanya ke yang lain.
Aku juga baru.
Sekarang Bubun dikurung.
Tapi dia masih mau pegang bisnis di sini.
Dia nggak mau terima.
Kalau sejarahnya sudah selesai.
Dia mengibarkan bendera perang.
Dia bayar orang.
Kalian punya dua pilihan.
Ada di pihak saya.
Atau ada di pihak Bubun?
Tapi jangan jadi pengkhianat.
Jangan ada yang jadi pengkhianat.
Itu label yang gak bagus.
Mending jadi musuh sekalian.
Kan.

Itu lebih keren.
Itu aja, bubar.
Aku mau minta tolong.
Kita bisa ketemu.
Biar aku ceritain semua dari awal.
Saya nggak bisa pergi dari terminal.
Saudara kita yang waktu itu ke sini.
Yang kamu bilang pernah ketemu dia sebelumnya.
Kita kan juga lagi ada masalah.
Dia saya suruh ke sini.
Jam.

Aku sih bisa berangkat sekarang.
Mau ketemu di mana?
Neng mau berangkat lagi?
Kenapa sekarang

Halo.
Sudah ke bank.
Gak bisa dapat info.
Data nasabah katanya rahasia bank.
Satu-satunya kita cari info dari orang-orang yang pernah ketipu sama dia.
Yang surat-surat tanahnya dibawa sama dia.
Dia sebetulnya bukan orang sana.
Dia dulu kerja ikut tengkulak.
Mamang mau ngecek ke tangkulak?
Iya, sekarang mau langsung ke sana.
Mumpung terlanjur Mamang izin dari kantor.
Mang Murad nggak bisa dapat info dari bank soal data nasabah yang nipu dia.
Botak, perempuan yang suka lewat rumah Mamang.
Tadinya Mamang mau kenalin ke kamu.
Tapi nggak jadi.
Kenapa nggak jadi?
Sekarang dia sombong.
Kalau sombong mah nggak usah.
Itulah. Baiklah kalau begini.
Baiklah kalau begitu.
Ya udah, gimana kamu aja.
Yang benar memang itu.
Oh iya, ada berita nggak bagus.
Berita apakah itu?
Mang Murad ketipu.
Tadi saya mau pinjam modal dari teman.
Dia memang bisa minjemin uang.
Dia lagi ada masalah.
Ada uangnya belum kembali.
Padahal udah jatuh tempo.
Ada juga yang kayaknya nggak bisa kembali.
Dia mau bantuan debt collector.
Tapi belum ada.
Saya ada teman yang dulu suka jadi debt collector.
Tapi saya nggak tahu.
Dia mau atau enggak.
Harus saya tanya dulu.
Ya mau atuh.
Tapi Mama nggak usah turun dulu.
Biar Taslim sama saya aja dulu yang turun.
Taslim dan Mawar.
Nanti kalau ada perkembangan dikabarin lagi.
Sekarang kita balik lagi.
Soal rencana kamu mau jualan kecimpring itu gimana?
Bukan papan atas.
Terus akun medsos aku followersnya banyak.
Aku sering endorse produk orang.
Seminggu bisa 2 atau 3 kali.
Terus kepikiran sama.
kira kira sama aku buat punya produk sendiri
Sampai akhirnya aku punya ide jualan makanan atau cemilan khas Jawa Barat yang susah dicari.
Tapi nanti jadi gampang.
Karena nantinya bakal aku jual secara online.
Produk yang aku jual seolah-olah produk aku sendiri.
Merek aku sendiri.
Terus jadinya apa?
Mang Murad nyari info ke mana lagi?
Ke pasar Lembang.
Tempat orang itu pernah ikut kerja.
Kamu gak usah modal uang.
Kita berbagi investasi.
Pihak saya investasi produk.
Kamu tanggung jawab soal penjualan.
Tetap pakai merek baru?
Mereknya jadi punya siapa?
Karena kita kerjasama, mereknya jadi milik bersama.
Aku udah sampai terminal.
Kamu ke pintu keluar jalur angkot.
Tapi helmnya cuma satu.
Aku nggak pakai helm nggak apa-apa kali.
Jalur ke rumah aku biasanya nggak ada polisi.
Pakai helm itu bukan karena ada polisi.
Tapi perlengkapan keselamatan berkendara.
Kang Ujang lagi kampanye keselamatan berlalu lintas.
Cuma kan katanya jatuh ke aspal itu nggak seindah jatuh cinta.
Ah, Kang Ujang bisa aja.
Aku ke Bandung karena temen aku ngasih info ada lowongan kerjaan jadi SPG.
Lagi ada promo produk minuman.
Aku bisa dapat uang banyak.
Aku minta izin ke mama buat pergi ke Bandung.
Aku bisa dapat uang banyak.
Bisa beliin domba buat bapak.
Sampai di Bandung, aku langsung cari kos.
Begitu udah dapet kos, udah bayar.
Aku dapet kabar.
Lowongan buat aku udah keisi sama orang lain.
ke sipir luar biasa entwicasi
kita kalahkan takut sprout
awal kont dosaku terepuan